Komisi Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras mendesak pemerintah.
Agar membuat tim pencari fakta untuk mengungkap dugaan adanya pelanggaran HAM berat.
dalam kerusuhan dua puluh satu dua puluh dua mei dua ribu sembilan belas
Menjawab itu, Presiden Joko Widodo meminta publik untuk memberi waktu kepolisian.
Untuk menuntaskan kasus rusuh Mei lalu.
Kerusuhan 21-22 Mei di Bawaslu RI hingga kini masih menyisakan tanda tanya.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mendorong Polri segera mengusut penyebab kematian.
8 korban tewas kerusuhan 21-22 Mei lalu di Bawaslu.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik mengatakan 2 dari 8 orang korban tewas.
Dalam kerusuhan di sekitar gedung Bawaslu pada 21
Mei lalu sudah terkonfirmasi akibat peluru tajam.
Ahmad menegaskan pelaku yang menembakkan peluru tajam itu harus segera dicari dan ditangkap polisi.
Sebelumnya, Wakil Koordinator Komisi Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras.
Ferry Kusuma mendesak pemerintah agar membuat tim pencari fakta.
Untuk mengungkap dugaan adanya pelanggaran HAM berat dalam kerusuhan itu.
Untuk mengurai ini, itu hanya bisa dilakukan lewat tim gabungan pencari fakta itu. Untuk
Menemukan tentang peristiwa yang benar itu seperti apa.
Siapa yang berperan untuk apa?
Kalau Kontras melihat ini ada dugaan pelanggaran HAM yang berat.
Jokowi memberi respon terkait desakan untuk membentuk tim gabungan pencari fakta atau TGPF kerusuhan Mei.
Jokowi mengatakan masih menunggu kepolisian menyelesaikan penyelidikan kasus korban meninggal di lokasi kerusuhan.
Berikan waktu terlebih dahulu pada polisi untuk menyelesaikan yang kasus pembunuhannya.
Kemudian ini juga sudah berjalan, paralel juga nanti kasus yang berkaitan dengan meninggalnya yang ada di lokasi-lokasi kerusuhan.
Dua-duanya berjalan paralel. Dan tidak hanya kepolisian, nanti bisa mengajak Komnas HAM dan yang lainnya.
Kepolisian sendiri masih terus menyelidiki peristiwa rusuh 21-22 Mei 2019.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyebut hasil investigasi Polri.
Akan dibuka kepada publik terkait korban kerusuhan tersebut.
Di Polri itu melakukan investigasi tentang korban-korban yang ada.
Tim ini bekerja paralel dengan Komnas HAM untuk merekonsiliasi data.
Nanti ada waktunya, saya lupa tanggal, kalau saya tidak salah tanggal 23-an.
Kalau dia investigasi diselesaikan.
Sementara itu, lembaga
Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK siap memberi layanan perlindungan kepada korban atau saksi kasus kerusuhan 21-22 Mei.
LPSK akan menerima permohonan dari para korban kerusuhan pada pekan depan.
Keluarga korban masih butuh jawaban mengapa anggota keluarga mereka tewas.
Dan apa yang sebenarnya terjadi? Apakah dugaan penggunaan peluru tajam yang menyebabkan semua korban tewas benar adanya? Dan
Untuk menjawab pertanyaan itu, saya sudah ditemani beberapa orang narasumber.
Yang pertama di sebelah kiri saya Pak Safri Alamsyah, ayah dari korban Firhan ya Pak? Farhan ya.
Pak Syafri, terima kasih, selamat malam sudah hadir malam ini.
Dan kita juga sudah kedatangan Mas Munaf Rizal Manan.
Mas Rizal, terima kasih, Komisioner Komnas HAM.
Selamat malam, Mas Rizal.
Dan juga ada Mas Rifanli Anandar, peneliti Kontras.
Mas Rifan, terima kasih.
Kita langsung saja mungkin membahas masalah ini.
Saya ke Mas Rizal dulu deh, ke Komnas HAM.
Di tengah proses investigasi apa pun itu yang sekarang dilakukan oleh petugas kepolisian.
Yang katanya juga paralel dengan Komnas HAM saat ini tentang kerusuhan atau huru hara 21-22 Mei kemarin.
Catatan Komnas HAM sejauh ini apa?
Khususnya tentang pengungkapan siapa kemudian yang melakukan aksi ini.
Dari perspektif korban lah pokoknya.
Ya, terima kasih.
Yang jelas berdasarkan temuan awal dari Komnas HAM.
Ini sudah terkonfirmasi ada korban yang terkena peluru tajam pada saat kejadian tanggal 22 Mei itu.
Nah, oleh karena itulah, karena ini sudah nyata ada yang terkena peluru tajam meninggalnya.
Maka perlu diketahui lebih lanjut.
Eh.
Siapa yang melakukan penembakan peluru tajam tersebut.
Kemudian jenis senjatanya apa.
Kemudian mengapa itu dilakukan.
Bagaimana proses terjadinya.
Nah, Komnas HAM menaruh perhatian betul untuk mengetahui ini.
Oleh karena itulah kami sudah membentuk tim, ya, membentuk tim untuk menggali fakta-fakta.
Informasi, data, segala sesuatu yang terkait agar ditemukan kebenaran yang seterang-terangnya atas masalah ini.
Catatan Komnas HAM berapa orang sih sebenarnya yang jadi korban dari tragedi itu?
Kalau yang sekarang sudah diketahui kan 9 ini ya.
Nah, yang kemudian diketahui terkena peluru tajam itu yang sudah terkonfirmasi ada dua.
Itu dari keterangan dari.
Jadi Komnas HAM pada saat 22 Mei itu sudah bergerak cepat ya, melakukan peninjauan ke lokasi.
Termasuk juga ke rumah sakit tempat korban-korban ditempatkan.
Nah, dari sana Komnas HAM mendapat informasi dari dokter, kemudian juga dari korban yang mengalami langsung itu.
Jadi ada 9 catatan dari Komnas HAM dan 2 di antaranya diketahui sampai saat ini.
Sudah terkena peluru tajam.
Terkena peluru tajam begitu ya.
Bagaimana kemudian skema untuk menelusuri ini? Apa yang sedang dilakukan saat ini?
Ya, tentu saja kami akan melakukan upaya-upaya terbaik maksimal yang bisa dilakukan oleh Komnas HAM berdasarkan mandat undang-undang ya, 39 tahun 99.
Untuk mengetahui ini ya.
Sedapat yang bisa dikumpulkan.
Kemudian meminta keterangan pihak pihak yang relevan.
Agar bisa mendapatkan.
Terang kebenaran tentang apa yang sungguhnya terjadi pada saat itu.
Sehingga menimbulkan korban ya sebanyak itu ya, sejumlah itu.
Kemudian ada korban yang terkonfirmasi ada peluru tajam di tubuhnya.
Jadi sekarang masih terus di.
Oh ya, sekarang masih berproses.
Bekerja ya tim.
Memang kami belum sampai pada kesimpulan akhir.
Namanya juga masih proses bekerja.
Sebelum ke Pak Syafri, saya ke Mas Rifan dulu deh kalau gitu.
Polisi kan kemarin sudah memaparkan dan memberikan informasi siapa yang kemudian menjadi dalang kerusuhan.
Dan motifnya pun juga sudah mulai diungkap begitu.
Tapi kemudian Kontras melihat ada yang kurang tentang perspektif korban.
Dan kemudian Kontras juga menyatakan bahwa ini yang disampaikan kemarin-kemarin ini justru semakin membingungkan dan semakin bias.
Maksudnya apa sebenarnya?
Seolah-olah Kontras itu melihat.
Siaran persnya Polri dan TNI pada saat itu kayak mengkotak-kotakan isunya gitu.
Ada dalang, ada soal pelaku yang melempar bebatuan ke polisi.
Tapi kok yang keluarga korban atau korban yang tewas ini kok nggak ke cover di siaran pers itu.
Malah kita melihatnya bahwa 9 versinya Polri 9, versinya kita masih 8, itu disebut ya terduga perusuh.
Ini terlalu dini bagi kita kayak gitu.
Toh saya Kontras bekerja cepat juga, mungkin lebih cepat daripada Komnas HAM.
Kita datang ke enam, ada lima orang kita hubungi dan lima orang kita datangi, satu orang kita hubungi.
Itu dia bilang secara visual.
Keluarganya bilang tertembak.
Dan mereka tidak mengetahui apakah keluarga, apakah anaknya atau saudaranya ini ikut dalam kerusuhan.
Nah, kenapa kita bilang bias informasi?
Karena polisi mungkin belum mendalami.
Pak Syafrin nanti mungkin bisa cerita kalau dia belum didatangi, belum ditanyain apakah dia mengetahui anaknya ikut aksi atau tidak.
Tapi sudah disebut sebagai perusuh.
Gini, seolah-olah keterangan tersebut kami mengkhawatirkan ada upaya membenturkan antara pendukung 02, yang mana kita juga nggak tahu apakah anaknya Pak Syafri mendukung 02 atau tidak.
Atau keluarga korban atau yang ikut aksi mendukung atau tidak.
Itu dengan polisi gitu.
Atau bias informasi yang awalnya terjadi dari 01.
Informasi yang bermunculan itu semakin dibentur-benturkan.
Karena keterangannya tidak jelas.
Ini yang kemudian dikatakan oleh Kontras membingungkan publik begitu ya.
Tapi kalau kemudian publik juga menilai bahwa yang perlu dicari lebih awal siapa otak atau aktor intelektualnya itu seharusnya juga akan runut ke siap bagaimana kemudian korban ini apakah perusuh atau tidak.
Atau dugaan dugaan seperti yang disampaikan Kontras tadi bagaimana?
Malah dugaan kami itu seharusnya lebih cepat.
Ini kita coba ambil case dari ada informasi mengenai percobaan pembunuhan terhadap 4 pejabat negara.
Itu bisa diketahui lebih cepat siapa aktornya, siapa yang akan melakukannya, lalu sampai-sampai dia bikin testimoni dan lain sebagainya.
Nah, dalam korban yang telah meninggal ini, tentu kan polisi menempatkan brimob-brimob atau satuan-satuannya ke titik-titik tertentu.
Misalkan ada di Petamburan, atau di Selipi, atau di Tanah Abang.
Itu kan komandannya pasti tahu ada berapa jumlah orang satuan yang ditempatkan di situ.
Terus ada berapa di Selipi dan lain sebagainya.
Nah, nantinya akan diketahui siapa yang misalkan diberikan peluru tajam atau diberikan peluru karet, itu kan lebih cepat semestinya.
Kalau misalkan tim investigasi internal itu bekerja dengan baik.
Kalau begitu ada yang janggal berarti ya.
Atau memang ada yang sengaja ditutupi menurut Kontras?
Kami melihatnya demikian.
Bahwa kemudian ini sengaja diblurkan untuk kemudian mengungkap dulu siapa dalangnya atau siapa.
Itu yang kita bilang bias informasi.
Sementara yang pelaku atau dugaan percobaan pembunuhan itu belum dilakukan.
Tapi yang sudah tewas kok malah agak sedikit lambat.
Oke, kalau gitu saya ke Pak Syafri.
Pak Syafri, kita tentu ingin menyampaikan duka bela sungkawa kepada.
Bapak begitu dan keluarga dengan meninggalnya Farhan begitu ya.
Sejauh ini komunikasi yang sudah di.
Dilakukan dengan petugas kepolisian seperti apa, Pak?
Atau bagaimana kemudian cerita dibalik Farhan ini yang jadi korban saat itu?
Sampai saat ini komunikasi dengan kepolisian boleh dikatakan tidak ada.
Karena beberapa kali, beberapa hari datang petugas itu hanya dalam rangka bela sungkawa aja.
Baik itu dari Polsek, Polres, juga dari Polda terakhir itu hanya melakukan investigasi untuk menanyakan nomor telepon almarhum Farhan Sapero, putra saya.
Sedangkan yang saya ketahui informasi pertama adalah saya dapat dari adiknya.
Korban yang bertinggal di daerah Sawangan.
Itu mengabari saya setelah saya sholat subuh, dia telepon ke saya, ayah tolong ke rumah sakit Budi Kemuliaan, Farhan tertembak.
Di saat saya mulai bergegas, ternyata ada kabar baru kalau saya harus langsung ke Rumah Sakit Cipto.
Akhirnya saya coba untuk berangkat dengan saya punya kakak, itu langsung ke Rumah Sakit Cipto.
Sampai di sana saya langsung ketemu dengan jenazah.
Dia sudah ada di ruang jenazah dan saya lihat ya sudah dalam keadaan meninggal.
Hanya dengan baju terbuka, ininya ya, apa?
Terlihat di sini ada lubang yang sekitarnya itu ada bercak-bercak darah dari sini ya.
Nah, itu tembus sampai belakang punggung sini.
Di sini ada, di sini besar tapi lubangnya sama dengan yang di depan.
Tapi di sini bengkak ke depan.
Berbicara dengan pihak rumah sakit yang itu cuma ada di ruangan administrasi rumah sakit.
Dia mengatakan bagaimana Pak, ini mau diotopsi atau di forensik?
Karena saya tidak merasa ada siapa-siapa, hanya saya sebagai orang tua.
Yang melihat jenazah anak saya sudah seperti itu.
Saya ambil bermusawarah dengan saya punya kakak.
Akhirnya ambil keputusan tidak bersedia untuk diotopsi atau diforensik.
Nggak ada masalah kata pihak rumah sakit Cipto.
Bapak tanda tangan aja.
Saya bilang, saya bawa apaan nih untuk rumah.
Karena biasanya kalau pemakaman, Pak, itu ada surat kematian kan gitu kan.
Tapi saat itu pihak rumah sakit mengatakan saya nggak bisa ngeluarin.
Alasannya saya tidak melakukan otopsi dan forensik.
Saya tidak melakukan tindakan apa pun di Rumah Sakit Cipto.
Kalau begitu gimana, Pak?
Oh enggak, Bapak ada surat kematian tapi dari Rumah Sakit Budi Kemuliaan.
Nah, di situlah saya terima.
Terus ini gimana Pak statusnya di sini?
Dia bilang status anak bapak ini adalah titipan dari Rumah Sakit Budi Kemuliaan. Oke.
Ya itu langsung nggak berapa lama kita dapat ambulan, kita langsung bawa pulang.
Mas Rizal, bagaimana melihat paparan dari keluarga korban seperti ini?
Ada sesuatu yang janggal atau memang seperti itu prosedurnya?
Atau bagaimana Komnas HAM melihat ini?
Ya, memang ada pertanyaan-pertanyaan yang muncul ya.
Dari apa yang terjadi yang dialami oleh Pak Syafri terhadap putranya Farhan.
Misalnya penitipan ya Farhan itu dari Rumah Sakit Budi Kemuliaan ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Itu perlu dijelaskan.
Mengapa terjadi seperti itu.
Kemudian sampai mengeluarkan surat kematian yang tidak bisa dilakukan oleh Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Pada saat jenazahnya berada di sana.
Tapi harus rumah sakit yang mengirimkan.
Nah, ini juga menimbulkan pertanyaan pertanyaan yang harus dijawab.
Belum lagi termasuk apa yang dialami oleh almarhum ya.
Tentang tadi disampaikan oleh Pak Syafri.
Luka yang dialami begitu.
Ada lubang yang tembus itu.
Yang menunjukkan ada sesuatu yang sebagai peluru tajam itu kan.
Nah, itu juga menimbulkan pertanyaan.
Bagaimana terjadinya, siapa pelakunya.
Kapan persisnya terjadi, di mana dan seterusnya itu.
Kita akan tanyakan lebih lanjut.
Kemudian publik juga ingin bertanya.
Parameter apa sih sebenarnya yang dipakai oleh Komnas HAM?
Bahwa memang ada terjadi pelanggaran HAM berat di huru hara 21-22 Mei.
Termasuk juga Kontras nanti ada wacana untuk membentuk TGPF begitu ya.
Kita akan tanyakan lebih lanjut.
sian dari indonesia prime news segera kembali
Sebelum saya nanti ke Mas Rifan dan juga Mas Rizal.
Saya ingin ke Pak Syafri dulu deh.
Pak Syafri, waktu Farhan ada di rumah sakit.
Dan Bapak menyaksikan langsung bagaimana kondisi Farhan saat itu.
Yang terlihat secara spesifik lukanya seperti apa, Pak?
Apakah memang seperti luka apa ya?
Peluru tajam atau apa yang Bapak saksikan langsung saat itu?
Kalau untuk memahami itu peluru tajam atau kan saya tidak paham.
Ya, keterangan dari pihak kesehatan waktu itu bagaimana?
Jadi saya hanya melihat lubang di sini yang selalu mengeluarkan darah.
Posisinya di dada ya?
Oh, di sekitar sini.
Nah, di sekitar itu ada bekas dalam namanya darah yang mungkin sudah dihapus.
Jadi ada yang kering sedikit di sini.
Nah, terus tembus di belakang juga sama.
Cuma di belakang itu ada benjolan besar.
Tapi ada lubang yang sama dengan yang di depan.
Saya sampai di saat saya menanyakan untuk membawa pulang jenazah.
Saya katakan minta surat kematian yang tadi saya katakan bahwa pihak rumah sakit tidak bisa mengeluarkan karena tidak melakukan tindakan apa pun.
Di Rumah Sakit Cipto.
Tapi Bapak tidak mencoba untuk bertanya begitu kepada dokter atau
Pihak yang memang menangani Farhan saat itu, jenis lukanya itu apa.
Disebabkan oleh apa?
Setelah saya mendapatkan itu bahwa dia dikeluarkan surat kematian itu hanya dari Rumah Sakit Budi Kemuliaan.
Dan saya menyadari bahwa Rumah Sakit Cipto adalah tidak melakukan tindakan apa pun.
Berarti saya mau tanya, kalau begini kematian anak saya caranya apa nih Pak?
Untuk keterangan bahwa status anak saya.
Pihak Cipto juga mengatakan.
Ya, ini cuma kematian dengan tidak wajar.
Tapi tidak ada terkonfirmasi bahwa itu kemudian luka yang disebabkan oleh peluru tajam atau luka tembak itu tidak ada konfirmasi sama sekali dari petugas medis yang menangani?
Baik dari Budi Kemuliaan atau dari Cipto?
Kalau dari Budi Kemuliaan kan kita nggak ketemu.
Yang ketemu hanya di Cipto.
Dan Cipto hanya mengatakan itu.
Saya coba mendalami untuk menanyakan bahwa.
Jadi gimana tentang jenazah anak saya?
Itu akibat apa?
Ya, karena saya tidak melakukan otopsi dan forensik.
Kami pihak rumah sakit tidak bisa menyebut karena apa, karena apa.
Tapi ini adalah kematian yang tidak wajar.
Tapi tidak spesifik, kematian tidak wajarnya tidak dijabarkan.
Tidak spesifik.
Mencoba untuk mencari tahu, untuk konfirmasi juga mungkin ke polisi saat itu?
Saya tidak lakukan apa pun.
Saya hanya langsung pulang membawa jenazah dan siap memandikan.
Diselenggarakan begitu ya?
Langsung dimakamkan begitu.
Kalau kita flashback saat kejadian, Farhan saat itu di mana, Pak Syafri?
Kalau yang saya dapat dari istrinya ya.
Dia berangkat aja karena istrinya ini ada di Cikarang.
Sedangkan saya ada di Depok.
Dia pergi berangkat.
Dia ngumpul di Bekasi.
Karena dia kan dagang.
Baju-baju koko muslim dan dagang bukan dagang dalam arti berniaga besar.
Hanya pesanan temen ada dua dia bawa, ada dua.
Nah, di Bekasi itu sampai jam 11 malam tanggal 21.
Jadi tidak ikut dalam kerusuhan ini gitu.
Dia jam 11 di sana, dia berangkat. Gitu.
Saya nggak tahu berangkatnya apa tujuannya karena kita nggak ada komunikasi.
Oke, kalau gitu saya ke Mas Rizal lagi.
Kalau publik ingin mengetahui sebenarnya parameter dari pelanggaran HAM yang terjadi di 21-22 Mei kemarin itu apa ya, Mas Rizal?
Sehingga kemudian ada catatan catatan bahwa memang ada hal hal yang dilakukan di luar kewenangan aparat begitu.
Ya, jadi sampai saat ini Komnas HAM itu masih berproses melakukan.
Ini ya, penggalian fakta terhadap masalah ini ya.
Nah, jadi memang belum sampai pada kesimpulan akhir.
Sudah sampai di mana?
Nah, sekarang kami masih mengumpulkan, meminta keterangan pihak yang relevan ya, mendengar masuk masukan semua.
Nah, cuman yang bisa saya jelaskan begini.
Dari apa yang terjadi ini kan sudah sangat jelas bahwa di situ ada kekerasan.
Kemudian juga sebagaimana yang kita bisa lihat di video yang beredar ya.
Ada juga unsur penyiksaan.
Dan yang paling penting adalah kematian.
Nah, termasuk juga ada yang disebut-sebut dugaan tentang orang yang hilang.
Nah, empat hal ini dari perspektif hak asasi manusia ini memang sangat erat kaitannya dengan pelanggaran HAM.
Tapi nanti bagaimana kesimpulan akhir Komnas HAM mengenai itu, memang kami harus berdasarkan temuan-temuan fakta.
Tidak bisa berdasarkan asumsi kan.
Nah, untuk itulah kami sekarang masih berproses.
Masih bekerja untuk terus menggali sebanyak banyaknya yang bisa kami dapatkan.
Sampai pada kesimpulan terkait dengan pelanggaran HAM-nya.
Berarti memang statement-statement yang sekarang bergulir ini memang belum bisa dijadikan standar apa pun untuk mengungkap apa sebenarnya yang kemudian membuat yang paparan atau temuan dari Komnas HAM ini belum selesai begitu ya.
Iya, masih berproses.
Kontras juga inline mungkin ya dengan Komnas HAM bahwa akan mengusulkan untuk dibentuk TGPF begitu.
Sepenting apa ini sehingga kemudian harus didesak untuk dibentuk TGPF?
Sebelumnya saya nggak tahu ya kalau Komnas HAM apakah sepakat dengan TGPF ataukah tidak.
Terakhir saya baca informasi kalau mereka sepakatnya TGPF dari Polri.
TPF dari Polri.
Sementara kita yang kita maksud adalah ini terdiri dari unsur-unsur lembaga negara gitu.
Misalkan kayak waktu TPF Munir itu diketahui oleh polisi itu sendiri.
Terdiri dari beberapa lembaga negara yang memiliki kewenangan untuk melakukan penyelidikan ke depannya.
Nah, kalau yang tadi dijelasin Pak Rizal, itu kan dijelasin kalau saya mau sederhanakan sistematis dan meluas.
Nah, kita udah beberapa menemukan itu. Misalkan ada penyiksaan juga, benar yang tadi kata Pak Reza bilang, ada korban yang hilang juga, ada yang meninggal juga, kayak gitu.
Sementara proses penyelidikan atau pendalaman.
Dari kepolisian ini cenderung lambat kita melihatnya.
Ya gitu, sebagaimana tadi saya bilang.
Padahal sederhana saja, tim Polri sudah membuat dua tim.
Investigasi internal dan tim Bareskrim.
Yang keduanya saya rasa kerjanya ini hampir mirip.
Sementara upaya untuk mencari tahu tentang kematian korban, penyebab aslinya korban, itu kok kemarin tidak disebutkan dalam siaran persnya, dalam keterangan persnya.
Nah itu yang, nah atas dasar itulah kita desak.
Maka pembentukan TGPF ke presiden.
Itu yang pertama.
Yang kedua, di luar TGPF sendiri, Komnas HAM bersama Ombudsman, bersama KPAI, bersama Komnas Perempuan, terus dan LPSK itu sebetulnya punya MOU.
Tentang National Preventive Mechanism atau sistem pencegahan nasional terkait dengan anti penyiksaan.
Nah, upaya-upaya mereka ini sebetulnya pembentukan NPM ini adalah turunan dari Konvensi Internasional Anti Penyiksaan.
Yang bisa membawa masing-masing organisasi tersebut.
Untuk ngecek apa yang terjadi sebetulnya di tahanan.
Nah, karena kan waktu peristiwa berlangsung ada ratusan orang yang ditahan.
Misalkan kemarin Kontras ke Polres Jakarta Barat, itu kita menemukan ada.
183. Kabarnya ada yang beberapa sudah ditangguhkan.
Terus ada yang taruh di Polda dan lain sebagainya.
Nah, apakah lembaga lembaga negara itu sebelum dibentuk TPF atau nanti jika dibentuk sudah melakukannya?
Demi diskusi yang berimbang, kita juga sejak awal sudah mencoba untuk menghubungi pihak dari.
menghubungi pihak dari polri begitu
Tapi kemudian memang belum bisa hadir dan belum terkonfirmasi hingga saat ini.
Tapi kita tetap jalankan diskusi ini.
Tadi yang bilang Mas Rifan itu gimana?
Apakah sepakat dengan apa yang akan dilakukan Kontras?
Atau memang Komnas HAM punya metode sendiri?
Atau memang jadi join sama investigasi dengan Polri?
Atau bagaimana sebenarnya?
Ya, pertama kami mengapresiasi usulan yang disampaikan oleh Kontras.
Soal perlunya dibentuk tim gabungan mencari fakta.
Posisi Komnas HAM adalah tidak dalam setuju atau tidak setuju akan hal tersebut.
Karena ada atau tidak adanya TGPF, Komnas HAM sudah bekerja.
Sudah punya tim.
Sudah punya tim dan kami bekerja berdasarkan sebagaimana mandat undang-undang.
Komnas HAM sebagai lembaga mandiri, independen yang setingkat dengan lembaga negara lainnya.
Maka kami bekerja berdasarkan mandat undang undang itu.
Persoalan nanti kalau misalnya dipandang oleh publik.
Kemudian oleh termasuk juga mungkin oleh lembaga lembaga negara.
Memang ada keputusan politik dari presiden atau mungkin juga dari DPR perlu TGPF.
Ya silahkan saja karena itu merupakan domain dari lembaga negara yang lain ya.
Tapi dalam kaitannya dengan Komnas HAM, kami akan tetap bekerja dengan mandat yang ada pada kami.
Dengan tim yang sudah kami bentuk dan sudah mulai bekerja.
Nanti saya juga akan menanyakan ke Mas Rizal.
Apakah secara makro ada hal hal atau bagian bagian yang sebenarnya bisa diungkap atau memang belum diungkap?
Termasuk juga ke Pak Syafri nanti.
Apakah apa yang akan didorong dari penyelesaian kasus ini?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, kita kembali dalam diskusi kita malam ini ke Mas Rizal.
Mas Rizal, kan sebenarnya kalau kita lihat masih panjang juga ya.
Kalau kita amati dari pasca kerusuhan sampai hari ini.
Ada beberapa kali pernyataan atau statement dari Polri tentang bagian bagian dari kasus ini.
Mas Rizal melihat apakah ini memang skemanya seperti ini?
Dikumpulkan dulu semua data.
Diinvestigasi dulu semua informasi dan data data terkait.
Atau memang sebenarnya sudah ada bagian bagian yang bisa diungkap ke publik?
Tapi belum juga disampaikan begitu.
Atau apa yang sebenarnya pesan yang belum bisa diterima oleh masyarakat tentang kasus ini?
Ya, saya kira dari apa yang sudah disampaikan oleh kepolisian.
Dari beberapa konferensi persnya tentang masalah ini.
Sekarang yang menjadi pertanyaan besar publik adalah soal siapa pelaku.
Penyebab kematian yang menggunakan peluru tajam itu.
Nah, sekarang kan kepolisian tidak secara eksplisit menyampaikan itu.
Sehingga hal ini memang masih kabur.
Nah, yang menjadi perhatian kita adalah jangan sampai ini semakin lama waktu berlalu.
Nanti semakin tidak jelas, ya, bahkan semakin gelap.
Nah, ini kan tidak baik bagi penegakan hukum, penegakan keadilan kita.
Dan saya percaya sebetulnya kepolisian itu punya instrumen yang sangat cukup.
Sangat mumpuni, baik SDM ya, baik peralatan, jaringan dan lain sebagainya.
Termasuk keahlian dan pengalaman untuk bisa menguak ini.
Nah, sekarang ini menjadi penantian publik, polisi untuk bisa mengungkapkan siapa pelaku.
Yang menyebabkan ya ada korban meninggal dunia karena peluru tajam.
Dan ini saya kira menjadi pertaruhan juga buat kepolisian.
Karena ini akan berimplikasi terhadap citra kepolisian sendiri sebagai institusi.
Bahkan lebih jauh saya melihatnya ini bisa berimplikasi terhadap reputasi sistem hukum kita.
Karena tidak ada pengungkapan.
Kebenaran atas masalah ini.
Kemudian harus diikuti dengan nanti penegakan keadilan.
Dan lebih jauh bisa mengganggu ya reputasi kita dalam hal perlindungan penegakan HAM.
Dalam hal kehidupan berdemokrasi.
Komnas HAM melihat itu sekarang?
Ya, saya kira kami melihatnya sekarang kepolisian harus betul betul secara serius mengungkapkan ini.
Oleh karena itu kalau tidak maka seperti yang saya sebutkan tadi.
Akan tidak baik bagi citra institusi kepolisian, bagi sistem hukum, bagi HAM dan demokrasi kita.
Ke Pak Syafri juga deh.
Pak Syafri, apa keinginan terbesar untuk dari keluarga untuk kemudian bisa membuat kasus ini terang menderang?
Karena memang dari keterangan Bapak tadi bahwa keterangannya tidak cukup banyak begitu yang menguatkan bahwa Farhan terkena peluru tajam.
Luka adalah luka tembak. Ini juga tidak terkonfirmasi sampai sekarang.
Apa sebenarnya yang ingin didorong agar kasus ini bisa kemudian terungkap sejelas jelasnya?
Bagi saya sebagai orang tua yang telah kehilangan anak, pada dasarnya kan ini udah menyangkut nyawa manusia.
Ditambah satu sisi inti dari semuanya adalah kemanusiaan.
Saya melihat dari kabar pertama saya melihat jenazah anak saya.
Tidak ada suatu apa pun dan sampai hari ini sudah 23 hari, mungkin 24.
Tidak ada dari pihak mana pun apa itu yang bertanggung jawab atau yang peduli, tidak ada.
Terutama dari pihak pemerintahan.
Di satu sisi kalau orang untuk mungkin yang peduli dalam arti bela sungkawa mungkin semua orang bisa datang.
Tapi menunjukkan kepedulian hilangnya nyawa manusia.
Terpublikasi begitu besarnya, tapi tidak ada satupun.
Tapi kalau kemudian Bapak tidak yakin Farhan terkena tembakan peluru tajam atau meninggal karena tertembak itu bagaimana?
Saya melihat gini aja.
Kalau satu sisi ada di jalan orang tertabrak kendaraan.
Itu juga akan dicari siapa yang nabraknya.
Ini kan jelas, ya kan? Pasti akan dicari yang nabraknya siapa.
Korbannya siapa? Ini enggak, kami melakukan sendiri.
Sampai saat ini.
Itu aja yang saya rasakan.
Dugaan-dugaan terkena peluru tajam ini tidak terkonfirmasi sampai sekarang.
Oke, kalau gitu saya ke kontras terakhir Mas Rifan.
Apa yang kemudian ingin didesak begitu?
Agar kemudian kasus ini benar benar jelas terungkap.
Kekhawatiran kekhawatiran yang tadi disampaikan oleh Mas Rizal ini tidak terjadi.
Apa yang ingin dilakukan?
Penyelidikan yang dilakukan oleh tim investigasi internal Polri maupun tim Bareskrim.
Itu dilakukan secara independen dan akuntabel.
Yang tadi saya bilang kalau penempatan-penempatan satuan-satuan Brimob.
Itu kan pasti diketahui oleh komandan.
Dan penggunaan dan siapa yang diberikan senjata api itu jelas juga.
Dan pelurunya berapa jelas juga.
Dan penggunaannya untuk apa itu ada perkapnya.
Perkap 1 nomor 2.
Jadi kalau misalkan itu mau dilakukan secara serius penyelidikannya.
Itu polisi bisa melakukannya.
Itu dengan jelas, dengan terbuka dan disampaikan kepada publik.
Dan berkoordinasi juga nih dengan lembaga-lembaga negara yang lainnya.
Karena kasusnya kan nggak hanya ada yang meninggal saja.
Tapi ada yang penyiksaan, ada yang orang hilang.
Dan ditahan tanpa bisa ditemui oleh keluarga.
Aksesnya dipersulit lah.
Karena kenapa ini harus cepat dilakukan?
Supaya asumsi-asumsi yang muncul di publik itu bisa tertahan.
Terakhir saya baca pernyataannya Pak Wiranto.
Dia menyebutkan bahwa senjata tersebut tak bertuan.
Nah, saya nggak mau menyalahkan Wiranto, Pak Wiranto saat itu.
Karena Pak Polisi juga tidak menyediakan jawaban jawaban yang real.
Siapa yang dipersenjatai, siapa penggunaan senjata api untuk apa, dan lain sebagainya.
Akhirnya muncullah statement-statement itu.
Jadi ke depan baiknya bagi Polri.
Kalau Kontras tetap mendesak dibentuknya TGPF.
Ya udah, yang tim yang ada dulu berkoordinasilah dengan lembaga-lembaga negara.
Berikanlah akses kepada orang-orang yang ditahan secara mudah.
Agar ditemui oleh keluarganya, pendamping hukumnya, dan lain sebagainya.
Dan bekerja secara independen. Gitu.
Walaupun kemudian yang meninggal ini belum terkonfirmasi juga.
Terkena peluru tajam atau tertembak.
Iya, itu justru tugasnya Pak Polisi.
Walaupun Komnas HAM juga mengatakan baru dua yang terkonfirmasi begitu ya. Yes. Kalau
Keterangan yang kami terima, saya diberikan tiga surat kematian.
Dari Dinas Kesehatan dan satu dari Rumah Sakit Budi Kemuliaan.
Di situ disebutkan cedera lainnya.
Nah, apakah kenapa tidak dijelaskan?
Apa misalkan terkena tembakan.
Benar tadi kata Mas Ferry, kenapa tidak dijelaskan lebih detail?
Terus juga yang paling penting berkoordinasi dengan dinas DKI Jakarta itu sendiri ya.
Pemprov DKI Jakarta dan tadi Pak Rizal juga menyinggung soal jaringannya polisi.
CCTV yang saya nggak tahu nih aksesnya sudah sampai mana dilakukan ya.
CCTV Pemda punya, terus Ditlantas punya. Apakah tim yang dibentuk oleh Polri khusus untuk 2122 ini telah menghubungi mereka?
Juga Dinas Kesehatan DKI Jakarta yang memegang berapa jumlah yang meninggal.
Berapa jumlah yang luka berat, luka ringan, dan sebagainya.
Oke, baik. Masih banyak sekali PR sebenarnya ya.
Terakhir Mas Rizal, dalam waktu dekat apa yang diharapkan dari pengungkapan kasus ini? Ya, saya.
Saya pikir sekarang ke depan ya polisi mulai harus ada kemajuan yang progresif.
Dari apa yang disampaikan itu beberapa saya melihat masih bersifat hipotesis.
Ya, misalnya mengenai TKP yang meninggal itu ada disampaikan terjadi di sekitar asrama Brimob.
Tapi itu masih hipotesis. Kemudian ada juga disampaikan dari kepolisian, ada kemungkinan pelaku penembakan adalah polisi yang tidak bertugas.
Itu pun masih hipotesis.
Nah, kemudian ada beberapa lain yang sifatnya hipotesis.
Nah, ke depan saya kira polisi harus mulai secara serius untuk supaya nanti dilihat oleh publik ada kemajuan dari apa yang dilakukan oleh polisi.
Ini semakin terang, nggak lagi hipotesis hipotesis.
Dia sudah terverifikasi, terkonfirmasi begitu.
Sampai kemudian siapa pelaku penembakan.
Sehingga bisa nanti yang menjadi korban, keluarga korban.
Bisa memperoleh keadilan dari.
Termasuk juga nanti ada upaya untuk uji balistik dan juga.
Ya, bagian dari.
pengopsi lebih lengkap begitu ya
ya bagian dari itu
Itu bagian dari semua skenario yang akan dilakukan sebaiknya begitu.
Pak Syafri, ada yang ingin disampaikan untuk terakhir?
Saya rasa nggak ada.
Jadi saya cuma berharap ya sudah lah, jangan sampai ada korban-korban lain.
Setiap kerusuhan, setiap apa yang sampai saat ini tidak juga ketahuan bagaimana.
Kan mereka juga kehilangan.
Seperti kami, baik ibunya, baik anaknya.
Itu kehilangan, kehilangan sekali.
Saya rasa gitu aja.
Jadi sayangilah jiwa manusia.
Itu kan ciptaan Tuhan yang tidak perlu dimatikan oleh manusia, juga akan mati sendiri dengan Tuhan.
Kenapa harus dengan tangan-tangan manusia?

Pertanggungjawaban petugas sampai saat ini kepolisian sudah sampai?
Sampai saat ini ya kita belum ada.
Tidak ada.
Ucapan bicara ini hanya bela sungkawa seperti biasa.
Kalau gitu kita akan tunggu semua pihak yang berwenang dan yang terkait untuk menyelesaikan atau menuntaskan kasus ini.
Agar semua terang benderang, agar juga misteri korban dan juga apa yang menjadi tanya semua pihak ini bisa terungkap.
Ya, kita apresiasi sekali lagi untuk narasumber yang sudah hadir malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi.